Kabar ini bakal membuat Mama shock.
Aura itu, Ma.
Aura ternyata anaknya Mas Aldi yang selama ini kita cari-cari.
Mama gak
Bukain pintu ya.
Kamu di mana sih?
Tadi mama ke ruangan kamu, tapi kamu gak ada.
Ma, kita ketemu di rumah sekarang ya.
Aku ada kejutan buat Mama.
Yaudah, Ma, sampai nanti ya.
Raka mau kasih kejutan apa sih? Wah.
Rumahnya Om Raka besar banget.
Dan ini bukan cuma rumahnya Om Raka aja.
Tapi mulai sekarang kamu akan tinggal di sini.
Ada kejutan apa, Kak?
Aura?
Ada apa ini, Kak?
Kok Aura bisa ada di rumah kita?
Itu mau adopsi Aura.
Dan dia akan tinggal sama kita, Ma.
Sepertinya ada yang disembunyiin sama Raka.
Kenapa dia tiba-tiba mau adopsi Aura?
Nenek mau bicara sebentar sama Om Raka ya.
Ikut Mama sebentar.
Kamu tunggu di sini dulu.
Kamu tuh kenapa sih?
Kok gak kasih tahu mama?
Tiba-tiba adopsi Aura.
Sebenarnya apa yang kamu sembunyiin dari mama?
Bakal membuat Mama shock.
Aura itu, Ma.
Aura ternyata anaknya Mas Aldi.
Yang selama ini kita cari-cari.
Kabar ini.
aura itu ma
aura itu ma
Membuat mama.
Mama shock.
Maksud kamu?
Aura itu, Ma.
Aura.
Ternyata.
Anaknya.
aura itu ma
Aldi.
aura itu ma
Ini kita aja.
aura itu ma
Aldi.
apa yang ini
Ada bukti yang dipakai, mah.
Kalung yang dipakai sama Aura.
Itu punya Mas Aldi.
Ternyata selama ini.
Anaknya Aldi ada di depan mata mama.
Tapi mama gak sadar.
Oke, aku minta.
Kita rahasiakan ini dulu sementara ya, Ma.
Kalau kita keluarga kandungnya Aura.
Dia masih merasa sakit hati.
Dia merasa dari kecil dia dibuang sama keluarganya.
Jadi ya itu.
Lebih baik sementara ini kita rahasiakan dulu.
Aku antar Laura ke kamar dulu.
Ternyata Aura itu anaknya Aldi.
Cucu yang gak pernah aku harapkan.
Sebagai keturunan sah Erlangga.
Berarti Aura itu berhak.
Untuk semua warisan kekayaan keluarga Erlangga.
Aku harus gimana?
aku harus kesehatan
aku harus kesehatan
aku harus kesehatan
Aku
Jadi yang itu aja ya, Mbak.
Udah, kamu jangan sedih lagi ya.
Papa akan bantu kamu.
Cari ibunda kamu sampai ketemu.
Jadi sekarang kita istirahat dulu.
Dan kamu harus makan yang banyak.
Biar tubuh kamu kuat saat cari bunda.
Soalnya kemarin kata istri Bapak.
Waktu saya dan juga Aura ke sana.
Papa boleh nanya sesuatu nggak sama kamu?
Kalau papa lagi pergi kerja.
Kamu kan di rumah sama Mama Gisel.
Pernah gak dia ngelakuin hal yang buruk ke kamu?
Ya atau ngelakuin hal yang jahat ke Tasya.
Kamu jangan takut.
Kamu jawab aja yang jujur.
Pernah gak Mama Gisel ngelakuin hal yang buruk ke kamu?
Aku sebenarnya nggak mau bohong sama papa.
Tapi kalau aku jujur,
Nanti hubungan papa sama tante jahat jadi rusak.
Enggak kok, Pa.
Mama Gisel baik sama aku.
Terus perhatian sama aku.
Enggak kok, Pa.
Kenapa aku masih ngerasa kalau Tasya nutupin sesuatu?
Kayaknya aku memang harus selidikin sendiri.
makhlukya jadi gitar pun

Aku harus tahu Naya tinggal di mana.
Akan lebih gampang buat aku untuk mengusir dia dari Jakarta.
Kapan kita ketemu?
Kok kamu yang nentuin?
Aku loh yang nentuin, bukan kamu.
Aku maunya ketemu sekarang.
Ya tapi masalahnya aku nggak bisa hari ini, Billy.
Aku pasti bakal kabarin kamu kalau aku udah ada waktu.
Kalau kamu nggak mau ketemu aku sekarang.
Ih, dimatiin lagi.
Berani banget ya.
Aku udah tahu.
Kamu pikir aku akan percaya sama kamu?

Aku
aku selalu ke sana
Panti Asuhan Pelita Bunda.
Itu kan panti asuhan punya tantenya Meli.
Jadi selama ini Naya tinggal di panti asuhan itu.
Aduh, aku harus gimana ini?
Gimana kalau sampai Naya tahu?
Orang yang adopsi salah satu anak di panti itu suami aku.
Enggak. Naya nggak boleh sampai tahu.